Komisi Pemberantasan Korupsi tengah mengumpulkan bahan dan keterangan.
Mengenai dugaan korupsi dalam penyelenggaraan Formula E di Jakarta.
Disampaikan Direktur Penyidikan KPK,
Proses penyelidikan sedang dilakukan.
Diakui oleh Budi, sejumlah pihak tengah dimintakan keterangan dan klarifikasinya.
Jika ditemukan sejumlah alat bukti yang menguatkan.
Maka akan ada proses lebih jauh yang dilakukan.
Sudah ada beberapa pihak yang sudah dipanggil atau dilakukan klarifikasi.
Sudah ada beberapa mungkin para tugasnya sudah melakukan kegiatan pengumpulan data.
Informasi termasuk juga dokumen.
Tapi detailnya sekali lagi kami tidak akan sampaikan secara rinci.
Karena tahapannya adalah masih di penyelidikan.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta,
Menegaskan program Formula E bukanlah program yang tiba-tiba muncul.
Semua telah melalui proses di DPRD DKI.
Oleh karena itu, jika KPK mulai melakukan pengusutan kasus dugaan korupsi di program Formula E tersebut,
Pihaknya akan menghormati semua proses tersebut.
Tidak ada program yang ujuk-ujuk begitu, jadi semua berproses.
Namun kami akan hormati semua proses yang ada di KPK.
Kita tunggu saja hasilnya.
Kita semua tidak akan ada masalah dan mudah-mudahan tidak mengganggu proses ya, event Formula E di tahun 2000.
Ya, saya tidak tahu siapa yang sudah dipanggil.
Saya juga baru informasinya.
Informasi yang saya terima kan Kadispora ya.
Silakan nanti teman-teman ditanyakan. Ya.
Nanti saya juga nanti akan cek kembali ya.
Ya, belum tahu saya.
Ini kan beritanya baru saya dengar hari ini.
KPK melakukan pengusutan kasus dugaan korupsi Formula E.
Yang merupakan tindak lanjut laporan dari masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.